Setelah Pertamina, Menteri Badan Usaha Milik Negara Rini Sumarno merombak pengurus Dewan Komisaris PT Bio Farma.
Rini mengangkat Farid Wajdi Hussein sebagai komisaris utama Bio Farma serta Yuni Suryanto, Made Arya Wijaya, dan Saud Usman sebagai komisaris.
Menurut Deputi Bidang Usaha Industri Agro dan Farmasi Wahyu Kuncoro yang dikutip cnbcindonesia.com,
Penataan susunan keanggotaan Dewan Komisaris Bio Farma dapat memperkuat jajaran Dewan Komisaris dan mendukung kemajuan perusahaan.
Farid Wajdi sebelumnya pernah menduduki jabatan sebagai Komisaris Utama PT Kimia Farma Tbk periode 2013 hingga 2018.
Serta menjabat sebagai Ketua Bidang Kesehatan dan Sosial Palang Merah Indonesia.
PT Bio Farma satu-satunya produsen vaksin di Indonesia dan terbesar di Asia Tenggara yang memproduksi vaksin dan antisera berkualitas internasional.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang